Kita ke informasi berikutnya, belum juga beroperasi kereta Mass Rapid Transit atau MRT.
Menjadi korban vandalisme pihak tidak bertanggung jawab.
Dari keterangan tertulis Corporate Secretary Division Head MRT Jakarta Tubagus Hikmatullah.
Coretan grafiti terletak di badan luar kereta nomor 3 di rangkaian kereta ke-8 MRT Jakarta.
Coretan pada kereta yang masih dalam tanggung jawab pihak kontraktor.
Dan belum diserahkan kepada PT MRT Jakarta itu.
Ditemukan tim keamanan dari pihak kontraktor pada Jumat pagi.
Diduga pelaku aksi vandalisme masuk ke lokasi depo Lebak Bulus.
Dengan memanjat dan melompati dinding depo Lebak Bulus.
Pasca insiden itu, pihak PT MRT Jakarta telah meminta kontraktor.
Untuk segera meningkatkan keamanan dan langkah perbaikan yang diperlukan.
Polisi masih menyelidiki aksi pencorotan di badan kereta MRT.
Yang berada di depo.
Lebak Bulus, Cilandak, Jakarta Selatan.
Penyelidikan dilakukan setelah polisi mendapatkan laporan dari PT MRT.
Tentang aksi tersebut.
Menurut Kapolsek Cilandak Kompol Prayitno kepada cnnindonesia.com,
Pihaknya telah melakukan pengecekan ke depo Lebak Bulus.
Polisi juga telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Usai laporan pihak PT MRT yang dilakukan Jumat kemarin.
Pelaku diduga melakukan tindak pencoretan karena iseng.
Polisi masih mencari sejumlah barang.
Bukti termasuk rekaman CCTV di Depo Lebak Bulus.